Warga Minggu pagi berebut kupang lontong dalam Festival Kupang Lontong yang diselenggarakan di Sidoarjo.
Tak sampai 2 jam, 5.000 porsi ludes diserbu pengunjung.
Festival Kupang Lontong ini digelar untuk melestarikan makanan tradisional khas Sidoarjo. Ribuan warga Sidoarjo tumpah ruah dalam acara Festival Kupang Lontong yang digelar Pemkab Sidoarjo Minggu pagi di alun-alun Sidoarjo. Tidak hanya memadati alun-alun, warga juga rela berdesak-desakan hingga saling dorong untuk mendapatkan santapan tradisional khas Sidoarjo.
Dengan rasanya yang pedas dan gurih.
Membuat 5.000 porsi kupang lontong yang disediakan panitia ludes hanya dalam waktu kurang dari 2 jam.
Sementara pedagang kupang lontong berharap festival ini mampu mengangkat pamor kupang lontong.
Baik tingkat nasional maupun internasional.
Kepada Pak Bupati.
Punya tempat sentral kuliner Kupang.
Sampai Indonesia, sampai mancanegara.
Kupang lontong merupakan makanan khas Sidoarjo.
Berbahan dasar kerang kupang yang diolah dengan bumbu petis, gula, garam, dan jeruk tipis.
Kupang lontong sendiri banyak didapat di pesisir timur Kabupaten Sidoarjo.
Tahukah Anda, kupang atau kerang yang baik adalah yang berada di perairan yang bebas akan polusi.
Dan supaya kita dapat menikmati sajian khas tradisional ini,
Marilah kita jaga kebersihan dari perairan yang ada di Indonesia dari polusi.
Festival Kupang Lontong yang baru pertama kali diadakan ini.
Rencananya akan menjadi agenda pariwisata tahunan Pemkab Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.